Inilah detik-detik evakuasi pekerja proyek tol yang tertimbun tanah.
Saat akan memasang tiang pancang di Jalan Limo, Depok, Jawa Barat, Senin sore.
Evakuasi berjalan selama 2 jam.
Korban yang berhasil selamat pun langsung dilarikan ke rumah sakit.
Untuk mendapatkan perawatan medis.
Petugas Damkar Kota Depok, Mulyadi mengatakan.
Awalnya para korban sedang mengecek kedalaman galian setinggi 5 meter.
Namun saat itu tanah tiba-tiba amblas sehingga para korban tertimbun.
Sementara polisi akan memeriksa saksi-saksi.
Dugaan sementara polisi, kejadian ini karena faktor alam.
Seorang pekerja pemasangan kabel optik telekomunikasi.
Bernama Sutarto ditemukan tewas di dalam parit Jalan Arengka 2, Kelurahan Bandaraya,
Kecamatan Payung Sekaki, Pekanbaru, Riau, Minggu malam.
Awalnya, korban bersama rekannya melakukan pengerjaan pemasangan kabel optik.
Di bawah gorong-gorong atau parit, tapi korban tak kunjung muncul kembali.
Setelah 45 menit pencarian, petugas akhirnya menemukan korban.
Dalam kondisi meninggal dunia di bawah jembatan atau gorong-gorong.
Kapolsek Payung Sekaki Ibtu Bayu Ramadan Effendi mengatakan.
Pihaknya telah menyelidiki penyebab pasti kematian korban.
Diduga adanya unsur kelalaian saat bekerja hingga menyebabkan korban meninggal dunia.
Tim Liputan CNN Indonesia.